Jelang pendaftaran Capres-Cawapres Pemilu 2019.
Dukungan untuk Joko Widodo maju sebagai calon presiden terus bertambah.
Bursa cawapres belum juga mengerucut ke satu nama yang kuat.
Tersisa ada 5 nama yang menjadi kandidat kuat.
Untuk menjadi pendamping Joko Widodo dalam pertarungan tahun depan.
Dan sosok seperti apa yang harus dipilih Joko Widodo?
Agar ia bisa menang pemilihan presiden kembali.
10 mengerucut ke 5.
Mbok sabar dulu.
Kan tinggal paling seminggu, 2 minggu, 3 minggu lagi.
Pengennya yang mana, Pak? Hmm?
Nah ini digodok ini nunggu matang dulu.
Kalau belum matang gimana?
Nanti seminggu lagi mau dikeluarkan, belum matang.
Nanti 2 minggu lagi juga dikeluarkan belum matang.
Ya nunggu matangnya.
Sebagai calon presiden yang telah diusung,
Joko Widodo mengaku telah mengantongi nama-nama yang akan mendampinginya sebagai cawapres.
Dalam pemilu presiden tahun 2019 mendatang.
Nama-nama dari kalangan cendikiawan, politisi, hingga teknokrat pun beredar.
Lalu sosok dari kalangan manakah yang dibutuhkan oleh Presiden ketujuh ini?
Untuk memenangkan pemilu presiden.
Di tahun depan.
Memang belum ada bocoran nama 5 orang kandidat yang sedang dipertimbangkan Joko Widodo. Aja kok. Sumpah rakyat Indonesia. Presiden aja.
Namun saat ini ada 5 nama yang diisukan menjadi calon kuat cawapres Joko Widodo.
Mereka adalah Menteri Keuangan Sri Mulyani,
Menteri Perindustrian sekaligus Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Gubernur Nusa Tenggara Barat Tuan Guru Bajang.
Mantan Ketua MK Mahfud MD.
Dan Kepala Staf Presiden Muldoko.
Jika benar kelima nama yang ada adalah calon kuat cawapres Jokowi,
Ada beberapa aspek yang perlu dipertimbangkan untuk memilih salah satu dari kelima nama itu.
Tiga aspek utama yang harus diperhatikan secara personal oleh Jokowi adalah aspek integritas personal.
Elektabilitas, dan tingkat penerimaan atau akseptabilitas.
Aspek jangkauan penerimaan atau akseptabilitas secara personal dianggap menjadi pertimbangan paling penting yang harus dipikirkan.
Jangkauan penerimaan yang dimaksud meliputi kalangan elit politik, pengusaha, hingga massa pemilih.
Semua nama ini punya kekuatan yang sama untuk membantu Jokowi menjalankan pemerintahan.
Tetapi ada sedikit kekurangan dari 4 nama selain Pak Mahfud MD.
dari segi kekuatan yang sama
Akseptabilitas.
Masalahnya adalah akseptabilitas itu menjadi salah satu faktor yang sangat penting untuk membantu Jokowi memenangkan pertarungan.
Apalagi kalau kita menambah faktor akseptabilitas itu dengan mempertimbangkan suasana yang sekarang berkembang.
Yaitu apa yang dianggap sebagai kelemahan dari Jokowi sebagai presiden atau sebagai capres.
Jika didasari dari kondisi sosial politik dan ekonomi terkini, Joko Widodo harus memilih nama yang setidaknya mampu menutupi kelemahannya.
Selama proses kepemimpinan selama kurang lebih 4 tahun terakhir.
kalau kita melihat aspek akseptabilitas tampaknya pilihan pertama pak jokowi mungkin kepada pak mahfud

Kalau kita melihat aspek akseptabilitas, tampaknya pilihan pertama Pak Jokowi mungkin kepada Pak Mahfud.

jadi kalau kita lihat aspek akseptabilitas tampaknya pilihan pertama pak jokowi mungkin kepada pak mahfud
Nama-nama yang lain tadi, Airlangga dan sebagainya, yang nanti bisa digabung dengan pertimbangan lain.
Misalnya dari partai politik atau non partai politik. Itu secara umum ya.
Kriteria ketiga dari Jokowi mungkin juga capres yang lain untuk memilih cawapresnya adalah kriteria elektabilitas.
Mau tidak mau elektabilitas juga harus diperhitungkan.
meskipun itu tidak mutlak ya karena elektabilitas pasangan cawapres cawapres biasanya yang lain
Capres-cawapres biasanya lebih banyak tergantung kepada capresnya.
Selain aspek personal cawapres yang juga harus dipertimbangkan oleh Joko Widodo dalam memilih pendamping adalah stabilitas politik yang akan berlangsung dari penunjukan nama cawapres.
Nama yang ditunjuk setidaknya harus disepakati oleh partai politik pendukung demi menjamin stabilitas politik saat proses pemenangan dan menjalankan pemerintahan.
Terlebih jika pada akhirnya nama dari unsur non-partailah yang akan dipilih.